Swedia ada seni lukis grafiti asal Swedia yang menyuruhkan protes kebebasan berseni.
Sejak pemerintah setempat mencabut kebebasan berseni, ternyata di Swedia juga cukup ini ya.
Strict ya mengenai kebebasan berserikat.
Seniman asal Swedia Linus Linden menggambar sosok seorang gadis yang menatap langit dengan seekor burung robin di bahunya sebagai bentuk protes.
Burung robin di bahu menggambarkan ketidakbebasan burung untuk terbang.
Aksinya tersebut mendapat banyak tanggapan positif dari warga setempat, termasuk sang pemilik dinding tempat Lyndon melukis.
Luar biasa ya karyanya, sangat artistik ya.
Masih dari Swedia.